Tahukah Anda orang-orang yang sedang berkumpul ini memiliki nama yang sama? Ya, mereka ini bernama
Asep, sebuah nama yang identik dengan orang-orang Sunda. Lebih dari 1.000 orang ini tergabung dalam
Sebuah paguyuban Asep Dunia atau PAD. Baru-baru ini Paguyuban Asep Dunia menggelar silaturahmi.
Akbar di Kabupaten Garut, Jawa Barat. Asep-asep ini tak hanya berasal dari Jawa Barat, tapi juga
Dari wilayah lain seperti Banten bahkan mancanegara. Pertemuan ini diisi dengan berbagai
Kegiatan, mulai dari bakti sosial, pengobatan gratis, pentas seni, hingga olahraga. Pembentukan
Paguyuban hingga pertemuan ini juga sebagai ajang melestarikan nama Asep. Silaturahmi sesama Asep di
Garut ini juga dihadiri oleh Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil. Ia mengapresiasi dengan hadirnya
Paguyuban ini. Bahkan demi menjaga nama Asep Lestari, RK berencana akan memberikan hadiah.
Untuk orang tua yang memberi nama anaknya Asep. Barang siapa anak-anaknya ada nama Asep, insya Allah.
Pak Gubernur kasih hadiah. Nah, sekarang kita akan coba tanya ke anak-anak zaman sekarang kira-kira.
Mereka mau nggak ya memberi nama anak mereka Asep? Kita tanya yang sebelah sini dulu. Halo.
Namanya siapa? Puri Lestari. Oh ya, umurnya berapa nih? Baru 17 tahun. 17 tahun teh. Nanti misalkan sudah menikah kemudian memiliki anak.
Anak laki-laki kira-kira mau nggak anaknya dikasih nama Asep?
Kalau aku sih lebih ke nyari referensi lain ya. Selain nama Asep kan masih banyak nama-nama yang lain.
Jadi mencari referensi lain. Terima kasih ya. Kita coba tanya lagi warga apakah dia juga mau nggak ya kasih nama Asep.
Nah, ada teteh di sini. Teh namanya siapa, Teh? Anissa. Teh Anissa usia umurnya berapa? 18 tahun. Teh, kalau nanti sudah menikah punya anak, mau nggak nih kira-kira anaknya diberi nama Asep?
Kalau aku sih kayaknya lebih buat cari nama lain yang lebih kekinian.
Jadi kesimpulannya adalah mereka lebih memilih nama lain daripada untuk menggunakan nama Asep begitu ya?
Guru Besar Linguistik FIB Unpad Cece Sobarna menjelaskan, kata Asep sebetulnya adalah panggilan sayang orang tua kepada anak laki-laki pada masyarakat Sunda. Nah, ini misalkan ayahnya Jadi si Ahmad itu
Asep juga modifikasi dari kata kasep yang berarti tampan. Nama Asep dapat dikatakan sebagai identitas sosial masyarakat Sunda.
Bagi masyarakat Sunda.
Bisa menjadi identitas sosial, ya tingkat sosial mana? Karena masyarakat Sunda dulu itu terbagi atas tiga.

asep ini juga menjadi nama asep pada anak mereka peneliputan soma santana dan menak nah asep ini juga menjadi nama asep pada anak mereka peneliputan soma santana dan menak nah asep ini juga menjadi nama asep pada anak mereka peneliputan soma santana dan menak nah asep ini juga menjadi nama asep pada anak mereka peneliputan soma santana dan menak nah asep ini juga menjadi nama asep pada anak mereka peneliputan soma santana dan menak nah asep ini juga menjadi nama asep ini juga menjadi nama asep ini juga menjadi nama asep ini juga menjadi nama asep ini juga menjadi nama asep ini juga menjadi nama asep ini juga menjadi nama asep ini juga menjadi nama asep ini juga menjadi nama asep ini juga menjadi nama asep ini juga menjadi nama asep